Menitipkan pesan untuk Bapak Presiden bisa menjaga netralitas. Dan beliau.
kita lanjutkan lagi mas joko tadi sebelumnya saya sudah tanya
mas joko jangan gitu dong mas joko kayaknya posisinya tertekan

Di Political Show kita lanjutkan lagi.
Mas Joko tadi sebelumnya saya sudah tanya, Mas Joko jangan gitu.
Itu dong, Mas Joko kayaknya posisinya tertekan banget nih. Enggak, kagak tertekan, senyum-senyum dari tadi. Oh iya. Mas Joko, Iya, makanya sekarang udah beda kongsi. Ini biasa gua duduk di sebelah dia nih. Enggak. Pertama di situ geser, geser, sekarang di pojok.
Mas Joko, Mas Joko tadi dijawab dulu bahwa memang ini sudah direncanakan oleh Pak Jokowi sejak lama. Nanti banyak posisi Mas Joko udah.
Pencalonannya anaknya, anak kandungnya menjadi cawapresnya Pak Prabowo.
Enggak lah, kalau masalah pencalonan Mas Gibran itu kan kalau sejak lama enggak juga.
Nggak ada cerita-cerita itu di kalangan kami ya.
Di kalangan teman-teman KSP cerita bahwa.
Akan mendorong Mas Gibran dan segala macam, enggak.
Justru malah yang berkembang di kalangan kami itu adalah.
Komunikasi komunikasi itu adalah bagaimana cerita itu tadi, Mbak.
Meletakkan konteks bangsa ini, meletakkan transisi kepemimpinan ini, agenda konstitusi 5 tahunan ini.
Itu tidak menjadi hambatan agar proses proses politik kebangsaan kita menjadi masalah.
Makanya waktu itu betul betul kita ya ada cerita tentang bagaimana Pak Jokowi mengajak Mas Ganjar.
Pak Prabowo mengingatkan kepada kontestan kontestan.
Itu kan skenario pertama, menyatukan Mas Ganjar dengan Pak Prabowo atau Pak Prabowo dengan Mas Ganjar.
Tapi ketika skenario itu nggak ada, kan anaknya yang dimajuin.
Enggak, sampai 2 minggu kemarin pun kami masih mendengar skenario itu semua.
Usaha untuk melakukan itu semua.
Tetapi ketika pilihan itu tidak ada, bahwa tiba tiba didorong Mas Gibran.
Nah, itu ada hitung hitungan politik yang itu di luar ranah kami, Mbak.
Jadi ranah kami di KSP tidak lagi bicara tentang siapa yang didorong.
Karena kami kan tugas kami adalah.
Bulan Juli, Agustus. Isu strategis dan
Program strategis. Itu pamflet, baliho, reklame, itu sudah di mana-mana. Sudah banyak. Ya.
Jadi ada upaya.
Demonstrasi itu kita tahu juga gitu loh.
Jadi upaya testing the water, upaya mengenalkan ke publik soal Prabowo Gibran di beberapa daerah.
Ya kalau itu Prabowo Gibran tanya Gerindra.
Gerindra kan dapat dari Prabowo Gibran dan segala macam, ini kan masalah populer dan segala macam.
Waktu ditanyakan ke kami, kami sudah cek pengurus daerah.
Nggak ada yang tahu siapa yang masak.
Oke, jadi yang masang?
Nggak tahu kan bisa gampang nak.
Tidak. Ini.
Kita ini pemain pasang baliho nak.
jadi yang masang bukan gerindra jadi yang masang siapa nih
Gampang, dicek ke advertisingnya.
Kan tanya aja.
Kan CNN bisa political show bisa melakukan investigasi. Jadi saya
Tapi yang paling penting nak sekarang nak.
Yang perlu kita lihat itu sekarang adalah bagaimana presiden siang tadi.
Ya, kita mau bahas itu nih, nanti tunggu dulu.
Kita mau masuk ke situ makanya. Saya
Makan siang dan itu yang perlu kita apresiasi.
baik saya memang mau masuk ke sini
Kita memastikan politik Indonesia itu semakin kondusif.
Bukan yang lalu digoreng-goreng lagi sehingga menyebabkan semakin panas kondisinya.
Kan Nana ingin pemilu yang riang dan gembira.
Masa hal-hal yang tidak urgent yang sudah lalu itu dibahas lagi?
Apalagi Pak Presiden sudah membantah 11 kali.
Gerindra pun sudah menolak.
Nah, kalau pengen Nana tahu, tanya-tanya.
Undang Bahlil ke sini, undang Pak Luhut ke sini.
Gitu loh. Ya, saya udah pernah wawancara Pak Luhut dan Pak Bahlil pada saat itu.
Lalu apa kata mereka berdua?
Jawabannya nggak ada.
Tapi kok mereka bisa bergerak sendiri ya?
Yang dapat untung kan Pak Jokowi.
Masa Pak Jokowi nggak happy dengan itu?
Apa ya.
Saya harus beranjak nih ke
Break dulu, Bang.
berik dulu bang
Break dulu, Bang.
Sedikit aja biar ada pertanyaan sama lu berikutnya.
Apa iya mereka jalan sendiri?
Yang dapat untung adalah? Yang
Yang diuntungkan dong.
Saya menambahkan.
Seorang presiden itu memiliki kekuasaan besar untuk menghentikan isu-isu itu, Mbak.
tapi tidak dihentikan
Kalau misal kemudian tidak dilakukan, artinya apa? Ada.
Tidak ada political will yang clear untuk melakukan itu.
Nah, kalau misalnya tadi argumen taat konstitusi itu agak mirip dengan yang disampaikan dulu Presiden Soeharto.
Saya taat pada putusan MPR.
Beliau sebagai mandataris MPR.
Nah, artinya apa?
Bergantung pada dinamika politik legislasi ketika kemudian bisa.
Sederhananya saya gini ya.
kalau pak jokowi
Kalau Pak Jokowi tidak setuju dengan itu, dia tidak akan izinkan Gibran dicalonkan jadi wapres.
Itu aja, sangat sederhana.
Bentar, kalau soal yang Mas Umam bilang taat konstitusi, saya tegaskan.
Pernyataan resmi Gerindra waktu soal perpanjang, kami taat konstitusi.
Konstitusi mengatur presiden dua periode.
Tapi kalau konstitusinya berubah?
Dan konstitusinya bisa berubah.
Perubahan konstitusi. Ya, kalau misalnya ada perubahan konstitusi.
Tidak ada Tidak ada amandemen. Gerindra akan taat konstitusi
Saya harus beranjak nih.
Institusi waktu itu adalah PDIP mengatakan tidak, Partai Demokrat mengatakan tidak, termasuk Nasdem waktu itu mengatakan tidak.
Juga menolak, Mas.
Kami taat konstitusi, untuk itu kita menyatakan tidak karena memang diatur dua periode.
Dan ternyata ada yang mau, Bang, ya?
Ada tadi beberapa yang mau ya.
Saya mau putarkan, kita harus beranjak ya. Kita.
saya nggak mau nggak mau komentari mas umam
Oke, kita harus beranjak ke pertemuan makan siangnya Pak Jokowi dengan ketiga capres.
Ini tadi mendadak sekali.
Media juga baru tahu.
Kita akan tunjukkan dulu ini gambar kemesraan di meja makan.
Pak Jokowi mengundang tiga capres makan siang.
Ini kan kalau misalnya dilihat.
Pak Jokowi mengundang makan siang tiga capres ya.
Apakah kemudian mengundang makan siang tiga capres ke istana ini adalah bagian dari upaya meredam ketegangan politik antara Pak Jokowi dengan PDI Perjuangan?
Terlalu sempit kalau hanya dilihat untuk meredam hubungan presiden dengan PDI Perjuangan, enggak.
Yang harus dilihat kan gini, Mbak.
Satu, saya ingin menegaskan ya, pertemuan ini bukan pertemuan yang mendadak.
Pertemuan ini sebenarnya undangannya udah dari minggu lalu. Mas Anies sendiri ngomong.
Tapi wartawan baru tahu pagi.
Dari beberapa minggu yang lalu.
Ya, wartawan baru tahu tadi pagi.
Awal minggu lalu.
Enggak kan, Pak Mas Anies bilang Sabtu kemarin dia lagi keluar, jadi bukan lama.
Diundangnya untuk Sabtu, tetapi kan undangannya beberapa hari.
Tapi gini Mbak, saya mau lihat, ini kan baca pres itu kan juga punya agenda, kepadatan masing-masing jadwalnya dan segala macam. Presiden juga punya jadwal.
Kebetulan biasanya kalau capres caleg ini kan pada tahu.
Kalau Senin itu pada kosong semua kan.
Jadwalnya gitu untuk pengumpulan massa susah. Akhirnya ketemulah barang itu di hari Senin gitu. Jadi kenapa nih ditemuin?
jadi kenapa nih ditemuin ini untuk meredam ketegangan nggak
Sebenarnya gini, kita juga tahu lah situasi hari ini kan mulai menghangat.
Bahkan masyarakat mulai memanas, media sosial mulai kenceng. Jadi bukan hanya sekedar urusan masalah presiden dengan PDI Perjuangan.
Bagaimanapun juga kita jangan manas manasin terus ini PDI Perjuangan sama Presiden Jokowi.
Tadi yang dikatakan Bang Deddy itu juga tepat. Presiden Jokowi itu adalah bagian dari PDI Perjuangan.
Sama jaga demokrasi demokrasi ini, kita hargai semua proses yang sudah berjalan begitu.
Memang situasinya mulai memanas, tetapi dengan kita kan tahu pertemuan para pimpinan capres dan baca pres ini kan itu menjadi cooling system kan, Mbak, bagi masyarakat.
Jadi ini untuk meredakan ketegangan.
Menunjukkan ke publik bahwa everything is fine.
Ya mau di depan maupun di belakang bahwa pertemuan dialog itu apa pun bentuknya itu harus terus dilakukan.
jangan juga bahwa seolah olah pertemuan itu
Bahwa seolah-olah pertemuan ini adalah sesuatu yang tabu, pertemuan ini adalah sesuatu yang membahayakan.
Enggak, ini bagus untuk demokrasi.
Dialog itu harus dibangun.
Sehingga menjadi membangun keadaban politik.
Oke, itu bahwa pertemuan ini sangat bagus iya, tapi itu tidak menghilangkan opini publik bahwa presiden tidak netral.
Karena saya akan putarkan ya, ini pernyataan dua baca pres kompak sekali ini.
Mas Anies dan juga Mas Ganjar bicara soal netralitas. Saya putarkan ya.
Tadi sampai.

saya putarkan ya
saya putarkan ya
Bahwa kami sering bertemu dengan banyak orang-orang yang sayang pada Pak Presiden.
Dan mereka-mereka yang sayang ini menitipkan pesan untuk Bapak Presiden bisa menjaga netralitas.
Dan menegaskan kepada seluruh aparat untuk menjaga netralitas di dalam.

Dan mudah-mudahan tadi yang disampaikan oleh beliau-beliau juga insya Allah akan bisa dilaksanakan.
Semua bisa berjalan dengan fair dan kita bisa saling menjaga.
Oke, saya mau ke Bang Deddy. Bang Deddy, karena nggak ada perwakilannya dari koalisinya Anies Baswedan ya.
Tapi ada perwakilan koalisinya Mas Ganjar. Mas Umam kali ya? Di sini nanti saya akan tanya analisis.
Mas Umam. Bang Deddy, tadi baca pres Anda, Mas Ganjar Pranowo mengungkapkan bahwa Pak Jokowi adalah
Orang baik, jadi Pak Jokowi pasti akan mendukung demokrasi yang baik. Jadi intinya Mas Ganjar juga.
Ingin mengatakan bahwa Pak Jokowi ini harus netral, sama seperti Mas Anies begitu ya. Apakah kemudian
PDI Perjuangan punya kekhawatiran bahwa presiden bisa tidak netral ketika putranya ikut di gelanggang.
Kontestasi. Rakyat kan bisa menilai ya, Mbak ya. Ya, PDI Perjuangan gimana? Dengar dulu kan dari rakyat.
Dulu kan saya kan wakil PDI Perjuangan kan penyambung lidah rakyat. Belum selesai ngomong udah Belum ngegas melulu soalnya. Pertama kita apresiasi.
Makan siang itu. Walaupun menurut kita itu gimmick yang cukup terlambat ya. Kenapa? Kok gimmick? Ini udah.
Sampai titik didih ini situasi politik kita sekarang. Titik didih gimana? Akibat gonjang-ganjingnya MK ini.
Satu. Yang kedua, dua orang tadi calon itu kan berharap dan menunjukkan sebenarnya itu kan bahasa.
Lain dari kekhawatiran mereka bahwa pemilu kali ini itu apa namanya diharapkan pemerintah itu apa.
Namanya jurdil lah ya, jurdil lalu meninggalkan legasi yang baik gitu ya. Apakah itu akan terjadi?
Atau tidak? Tadi Mas apa namanya, Mas Ganjar jelas berharap ya. Si Mas Anies berharap ya. Saya
Pribadi saya meragukan. Kenapa? Yang bertanding anak presiden, Mbak. Jadi PDI Perjuangan punya kekhawatiran itu. Gini,
Anak saya aja ikut lomba 17-an, Mbak. Saya ikut teriak-teriak, saya ikut dorong. Lain yang bertarung.
Anak saya. Ini bukan lomba 17-an, Bang. Kalau sampai kalah harga diri saya enggak. Ini kan logika awam nih. Oke. Logika awam.
Iya kan? Nah, tetapi silakan Pak Jokowi nanti membuktikan, instrumen negara membuktikan bahwa.
Mereka akan netral. Karena kita sudah banyak menerima pengaduan dari kepala daerah, ada.
Cawe-cawe yang ingin melakukan sesuatu, ya nanti kita buktikan. Pengaduan dari kepala daerah ini.
Ditekan oleh penegak hukum begitu ya? Ya, kesimpulan Anda lah itu. Saya cuma menyampaikan. Itu informasi yang sama ya.
Nyampe ke kita. Oh, sama juga informasinya. Ya, artinya kan berarti saya nggak ngarang-ngarang toh. Nah, kalau
Mas Ganjar berharap sebagai kontestan, kalau Mas Anies berharap sebagai kontestan dan partai berharap.
Jokowi, tinggal pada mereka yang mempunyai alat-alat kekuasaan. Oke, tapi kan.
Tidak ada kewenangan apa pun dari Menko Polhukam. Karena dia.
Hanya strategik bicara policy.
Nggak bisa dia merintah Kapolri.
Nggak bisa memerintah jaksa.
Nggak bisa merintah kepala desa Mendagri.
Jadi ada kekhawatiran abuse of power ya?
Kita baca di media sosial.
Kita baca pengamat-pengamat.
Kan salah satu yang paling ditolak oleh masyarakat.
Yang paling membuat kesal banyak para aktivis pro demokrasi.
Adalah politik dinasti ini terjadi ketika.
Salah satu yang bertarung.
Ayahnya memegang kekuasaan tertinggi di negara ini.
Bahwa apakah nanti pemilunya jurdil tidak seperti kecurigaan saya.
Atau banyak masyarakat.
Oke, silakan Bang Andre, bahwa ada kecurigaan.
Ada kekhawatiran bahwa pemilu ini tidak berlangsung netral.
Karena anaknya Pak Jokowi bertanding di kontestasi.
Infrastruktur, penegak hukum.
PJ kepala daerah akan dikerahkan.
Jadi potensi abuse of powernya besar.
Bagi para pihak.
Yang mungkin pernah merasakan nikmatnya kekuasaan.
Tapi yang jelas.
Komitmen Partai Gerindra dan Pak Prabowo.
Kami ingin bertarung.
Berkompetisi secara sehat.
Jujur dan adil.
Dan kita mendukung dan mengapresiasi langkah presiden.
Untuk melakukan pertemuan ini.
Bahkan kalau bisa sekali 2 minggu.
Sekali 3 minggu.
Presiden bertemu dengan tiga capres ini secara rutin.
Untuk menjaga apa namanya.
Tetap kondusif, tensi politik tidak terlalu tinggi.
Kalau elitnya, pimpinannya rukun.
Insya Allah akar rumput akan rukun.
Nah, itu usulannya.
Nah, bicara soal apa nama kecurangan.
Ini zaman zaman digital, Nana.
Semua orang bisa ngerekam di handphone.
Aparatur negara apa pun.
Dengan handphone dan diviralkan.
Rakyat ini nggak diam, Nana. Jadi tentu aparat.
Bukan hanya aparat yang terlihat, aparat.
Misalnya kemudian abuse of power itu digunakan ketika Pak Jokowi.
Mendukung. Nah, aparat itu harus.
Netral. Nah, presiden harus memastikan.
Seluruh aparat netral dan saya rasa.
Presiden akan melakukan itu dan kita mendukung.
Aparat yang terlihat maupun aparat.
Tidak terlihat, termasuk intelijen pun harus.
Bisa dipastikan netral.
Tidak mendukung calon presiden.
Mengarah ke mana nih? Dan partai politik. Karena
Kepala intelijen punya kedekatan.
dengan pd perjuangan atau gimana
Saya kira kan Andre tidak memahami fungsi.
Intelijen. Kita meminta. Dan siapa
Kita sepakat. Tuannya gitu loh.
Di sini betapa kasarnya permainan sekarang.
Di lapangan. Jadi kita nggak usah mulai.
Itu. Karena kalau kita mulai ini.
Republik ini akan gaduh, Bos. Jadi lebih
Bagus kita hindari Kita kan sepakat.
Bahwa semuanya harus. Kita hindari aja, Andre, daripada
Gaduh nih Republik nih. Netral.
Kita kan semua ingin netral.
Nggak usah spesifik, karena saya juga bisa spesifik.
Dan itu akan.
Merugikan Anda. Semua harus netral.
Nah, kita himbau seluruh institusi.
Negara Nah, itu harus boleh. Netral. Gitu dong.
Seluruh institusi negara harus netral.
Gaduh nih Republik, bos.
Gitu loh. Oke. Karena pasti.
Harusnya kami Nana.
Pemilu ini betul-betul berjalan dengan
dulu dua ribu sembilan belas dan dua ribu empat belas
Kan dari kubunya Pak Prabowo, dari Gerindra.
Merasa bahwa ada pemilu yang dicurangi.
Berjalan dengan jujur dan adil.
Karena kami tidak ingin.
Kecewa karena pemilu.
Nggak jurdil. Dan kami meyakini.
Presiden akan melakukan itu.
Pak Jokowi tentu mempertaruhkan.
Legacy terbaiknya bagi bangsa dan negara.
Dan beliau dengan mengumpulkan.
Tiga tokoh itu menunjukkan.
Bahwa memang Pak Jokowi ingin.
Pemilu ini jujur. Bahkan sebelum.
Tokoh ini bertemu, Pak Jokowi bertemu.
Dengan seluruh kepala daerah.
Mengingatkan seluruh kepala daerah jangan aneh-aneh.
Itu kan di panggung depan.
Kalau panggung belakang pun ada.
Tentu Bang Deddy dengan segala instrumennya.
Enggak juga, Bos. Kalau pengalaman kita dulu. Sebentar Mas Joko, nanti Terakhir. Gitu loh.
Zaman sekarang zaman viral.
Kita punya pengalaman ada institusi kekuasaan.
Yang kemudian bermain dengan kepala desa.
Akhirnya mendongkrak suara-suara itu partai.
Itu sudah kita alami.
Jadi kalau rakyat yang rakyat tuh nggak ikutan, bos.
Siapa kita tahu. Makanya saya bilang tadi kita nggak usah.
Spesifik. Gitu loh, mana yang benar-benar.
Berdampak dalam penyalahgunaan.
Kekuasaan, mana yang tidak.
Karena kalau kita mau bukan-bukan di sini.
Mendidih barang ini, Pak.
Oke, saya mau ke.
Ini artinya apa? Artinya sama-sama memegang kartu truf.
Memegang kartu truf ini sebetulnya.
Jadi Mas Umam, kalau Anda lihat ya.
Diplomasinya Pak Jokowi, diplomasi.
Meja makan, mengundang tiga capres.
Terus sebelumnya mengundang PJ PJ kepala.
Daerah memberikan ultimatum.
Bahwa kalau miring-miring sedikit.
Ganti begitu ya.
Terus kemudian akan meminta TNI.
Polri juga tegak lurus.
Harus netral. Ini menurut Anda.
Citra yang sedang disampaikan.
Pak Jokowi ke publik bahwa memang beliau.
Netral atau bagaimana?
Ini karena sulit ya.
Publik tuh akan tetap bertanya-tanya, betul.
Bahwa memang ketika ada.
Satu anggota keluarga kita yang bertarung.
Masa iya nggak akan membantu sama sekali?
Gitu. Minimal bantu doa lah kan.
Doa dan restu kan beliau sudah sampaikan. Ya.
Bahwa saya mendoakan dan memberikan restu.
Oke, silakan Mas.
Memang secara legal formal.
Seorang presiden, wakil presiden.
Oleh aturan undang-undang.
Oleh konstitusi untuk memberikan dukungan.
Itu clear di pasal dua ratus.

tujuh tahun dua ribu tujuh belas
Tetapi di saat yang sama di pasal.

304.
Itu juga dijelaskan secara clear.
Bahwa dukungan itu ketika kemudian itu diberikan.
Dia harus meletakkan.
Semua instrumen kekuasaan yang dia pegang.
Yang melekat praktis hanya tiga.
Fasilitas kesehatan, protokoler, dan juga keamanan.
Selebihnya harus clear.
Nah, problemnya adalah.
Memang tidak mudah meletakkan.
Mana domain privat dan domain publik.
Nah, di level ini yang kemudian sering kali.
Ketika tadi pertanyaan Mbak Nana.
Kita harus cek di permukaan seperti apa.
Di bawah meja seperti apa? Karena
Seringkali berbeda. Nah.
Oleh karena itu kalau misal kemudian tadi.
Proses ini ya. Let's say itu adalah.
Bagian dari strategi diplomasi politik.
Pak Jokowi untuk menunjukkan.
Politik rekonsiliasi supaya kemudian tidak.
Polarisasi yang lebih fatal di Pilpres.
2024 mendatang. Tetapi di saat yang
Sama, barangkali ini juga bisa menjadi.
Sebuah alat politik.
Bagi Pak Jokowi untuk menepis.
Tudingan-tudingan yang belakangan ini.
Memang ditujukan, ditargetkan.
Strategi menepis tudingan-tudingan.
Miring. Praktis Mbak, per hari ini.
Kalau misal kemudian Pak Jokowi mendapatkan info.
Misal Mas Joko memberikan.
Insight dari perdebatan.
Percakapan publik, dari media. Sentimen.
Publik ternyata negatif. Bukan Perlu hanya.
Politik Pak Jokowi, let's say dari
Koalisi Perubahan, termasuk dari PDIP.
Justru secara kompak.
Menggunakan isu politik dinasti dan juga.
Isu nepotisme sebagai munisi.
Yang cukup clear untuk menghatam.
Balik Pak Jokowi. Problemnya ini.
Bukan hanya ke Pak Jokowi, ini akan.
Berimbas pada kredibilitas pencapresan.
Pak Prabowo. Nah, situasi ini.
Tampaknya saya berasumsi, Mbak.
Bahwa ini tentu sudah.
Disimulasikan oleh Pak Jokowi.
Dan Pak Jokowi tentu sudah clear.
Beliau siap dengan segala konsekuensi.
Beliau lakukan. Oleh karena itu.
Kalaupun kemudian sekarang ada riak riak seperti ini.
Mungkin ada rumus rumus.
Yang akan beliau lakukan, tetapi.
Dalam konteks ini memiliki Wajar berarti.
Dua sayap di sana. Berarti wajar.
Publik tetap mempertanyakan ya.
Soal netralitasnya Pak Jokowi meskipun tadi.
Strategi tadi sudah dilakukan. Mengapa wajar, Mbak?
Mengapa wajar? Karena
Bagaimanapun juga tadi bukan soal.
Anak kandung versus anak emas.
Tetapi ada pertaruhan yang terlalu
Besar dalam konteks.
Pencapresan Mas Gibran. Kalau sampai
Prabowo, kalau sampai Prabowo.
Gibran kalah, maka kemudian.
Yang mendapatkan impact politik.
Bukan hanya Gibran seorang, tetapi keluarga.
Besar Pak Jokowi. Dia akan menjadi
Sasaran tembak dari rival-rival politik.
Pak Jokowi, dan maka kemudian itu bagian.
Dari survival interest, dia akan melakukan.
Apa pun untuk memenangkan agenda kepentingan.
Jadi at all cost harus menang begitu ya.
Dengan segala pertaruhan Prabowo.
Gibran harus menang menurut Pak Jokowi begitu.
Dan kurang lebih begitu. Sebentar, saya mau ke
Mas Joko terlebih dahulu. Mas Joko.
Jadi apa yang di atas
Meja dengan di bawah meja itu menjadi pertanyaan.
Bahwa Pak Jokowi sedang berusaha.
Memunculkan wajah netralitasnya.
Tapi belum tentu seperti itu.
Itu publik akan terus bertanya-tanya.
Soal netralitasnya Pak Jokowi. Yang pertama gini Mbak Nana.
Isu tentang netralitas.
Akan muncul setiap 5 tahun sekali.
Pileg apa pun bentuknya. Termasuk pilkada.
Termasuk pilkada ketika.
Siapa pun yang berada dalam pusaran.
Kekuasaan ikut dalam kompetisi.
Itu yang pertama. Tetapi yang kedua.
Mbak, kita punya catatan sejarah.
Pak Presiden Jokowi sendiri.
Yang berada dalam pusaran kekuasaan.
Ikut dalam kompetisi itu.
Apakah beliau memakai sarana dan kekuatan-kekuatan?
Aparatur sipil negara demi kemenangannya.
Enggak. Itu kan dibilang sama Gerindra.
Pada saat itu kecurangan pemilu. Itu.
Bos, nggak usah balik ke sana, Bos.
Bukan, dulu itu balik, nggak saya sarankan Anda nggak usah balik ke sana deh.
Justru dalam posisi itu semua.
Angkanya, Mbak, kalau Pak Presiden menggunakan itu.
Dia menangnya akan menang tebel sekali gitu loh.
Dibandingkan pemilu sebelumnya.
Kalau menurut saya, Mas Joko.
Punya beban yang sangat berat.
Akan sangat sulit beliau mengatakan.
Bahwa pemilu ini akan.
Tidak ada intervensi.
Ya, itu beliau punya tugas berat membuktikan itu.
Untuk menihilkan itu sudah lewat.
Ketika beliau merestui.
Gibran menjadi wakil presiden.
Sekarang tugas beliau sangat berat.
Dan kami berharap beliau mampu melakukan itu.
Karena kami ingin pemilu ini.
Benar-benar diterima oleh.
Semua pihak. Yang menjadi catatan, Pak.
Sebelum pertemuan capres.
Baca pres tadi, Pak Presiden itu.
Memanggil semua PJ-PJ kepala daerah. PJ kepala.
Dan sangat tegas sekali Bapak Presiden.
Dalam pertemuan itu mengatakan.
Bahwa mereka diminta untuk netral.
Ketika ada miring-miring dan walaupun akan.
Pasti akan diomongkan itu kan.
Muka depannya dan segala macam. Tetapi.
Inilah sebenarnya Kan kita sudah mengalami bertahun-tahun, Mas.
Saya orang mikir, ternyata terjadi.
Ini kan menjadi salah satu cara begitu, Mbak.
Ini menjadi kekuatan.
Sebenarnya bagi kita, kita yang
Ada di pemerintahan maupun masyarakat sipil.
Partisipasi publik untuk melakukan pengawasan.
Itu harus dilakukan. Makanya tadi Pak Andre.
Bilang sekarang ini kekuatan digital.
Luar biasa. Semua kalau ada.
Yang bergerak pakai direkam.
Dan Kominfo siapa yang pegang?
Kan pertanyaan kita kemudian.
Saya harus jeda terlebih dahulu. Bagaimana tanggapan?
Dari mahasiswa melihat soal.
Dan juga netralitas Presiden Jokowi.
Saat anaknya ikut masuk ke dalam gelanggang.
Kita harus jeda terlebih dahulu.